Pada masa penerapan PPKM level 4 di Kota Bandung,
Restoran ataupun kafe masih tidak diizinkan melayani makan di tempat.
Namun tempat parkir sebuah restoran di Jalan Riau, Kota Bandung
Dipenuhi mobil pada Selasa siang.
Para pengendara mobil tidak sedang memesan makanan untuk dibawa pulang.
Tapi mereka menyantap makanan di dalam mobil.
Menurut Satuan Polisi Pamung Praja Kota Bandung,
Inovasi sejumlah tempat makan untuk memperlakukan makan di mobil.
Masih aman untuk dilakukan.
Syaratnya, pengelola rumah makan tetap menerapkan protokol kesehatan. Ya, yang penting protokol kesehatan.
Ya, betul-betul diperketat. Ya, seperti tadi misalkan yang belanja harus sudah divaksin, pegawainya juga sudah divaksin. Nah, itu mungkin jaga jarak betul-betul diperhatikan, jangan sampai berdekatan lah ya. Tapi kalau dengan suami istri mungkin.
Suami istri mungkin tidak terlalu riskan ya. Cara makan dalam mobil atau drive-in di restoran semuanya dapat dilakukan tanpa sama sekali harus turun dari mobil.
Mulai dari memesan, bayar, dan makan.
Jika membutuhkan sesuatu, tinggal membunyikan klakson.
Dan para pelayan akan menghampiri.
Di sebuah restoran dengan spesialisasi menu steak di Kota Bandung,
Kita dapat memilih menunya dari ponsel.
Setelah sekitar 20 menit, peralatan makan dan makanan yang dipesan.
Dibawa pelayan yang menghidangkannya dengan penutup.
Alas makanan pun disediakan untuk keamanan menyantap makanan.
Di dalam mobil.
Selain bisa tetap melayani para konsumen,
Layanan makan di mobil ini menjadi cara pengelola rumah makan.
Untuk tetap bertahan di masa PPKM.
Hanyalah untuk bagaimana karyawan kita bisa dibayar gajinya ya.
Karena dengan adanya PPKM darurat ini.
Membuat kita tidak boleh melayani dine in.
Pada jam makan siang, ada sekitar 10 hingga 15 mobil yang parkir.
Untuk mendapatkan layanan makan di dalam mobil.
Pelayanannya bagus juga kan, tetap tertata.
Sendok, garpu disediain, terus juga dikasih alas.
Jadi nggak berantakan juga gitu. Jadi seru-seru aja sih.
Layanan makan di dalam mobil disediakan juga di sebuah kafe.
Di Jalan Bahureksa, Kota Bandung.
Di sini, pelanggan tetap harus turun mobil lalu memilih menu.
Setelah itu, makanan diantarkan ke mobil.
Sambil menyantap, kita masih bisa sedikit menikmati suasana kafe.
Dengan melihatnya dari dalam mobil.
Tetap bisa menikmati dine in di sini.
Di dalam kendaraan.
Jadi mungkin mereka yang kangen-kangen ngafe gitu.
Layanan makan di mobil bisa menjadi alternatif menyantap makanan kafe atau restoran.
Karena selama masa PPKM.
Warga hanya bisa membeli makanan untuk dibawa pulang.
Pastikan kalau makan di mobil tidak banyak barang di mobil Anda.
Karena seperti yang Anda lihat,
Anda akan kesusahan untuk menyimpan makanan-makanan.
Apalagi kalau makannya bersama rekan atau keluarga.